Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto meminta sel mewah Setya Novanto di Lapas Sukamiskin tidak didramatisir.
Airlangga lebih memilih untuk menghargai pihak yang sedang menjalani prosedur.
Saya pikir kita tentu harus menghargai hasil keputusan dan juga menghargai mereka yang sudah sedang menjalani prosedur. Jadi kita nggak perlu dramatisasi.
jadi kita tidak perlu dramatisasi